Gue sempat dikejar-kejar, Bang. Makanya gue lari ke sini, Bang.
Oh ya udah deh, like deh kalau gitu.
Yaudah yuk, yuk, cepet yuk.
Ini apa-apaan sih?
Kalau lo ceroboh, terus lo lari dari polisi dan masuk ke bengkel gua.
Kita semua yang dapat bahaya.
Polisi bisa tahu kalau gue suka beli motor curian.
Gue besok mau ngajak lo ke suatu tempat yang sangat bagus banget.
Oke, ntar gue bawa ya.
Tapi lo mau ke sana naik motor ini, enggak kan?
Orang gue mau pinjam motornya Sabrina kok.
Yaudah, kalau gitu berarti besok gue bawa motor cross gue ya ke sekolah.
Yaudah, kalau gitu nanti gue tunggu lu di sini ya.
Ih, gak mau ah.
Eh, jangan kegeeran dulu. Siapa juga yang mau boncengin lu?
Maksud gua kita ngumpul di sini berangkatnya bareng.
Pengen meluk-meluk ya?
Ih, GR banget. Enggak lah, siapa juga yang mau meluk-meluk lo.
Makanya ngomong tuh yang jelas dong.
Gue ngomongnya yang jelas, lu nya aja yang pengen dibonceng.
Ya udah, kita hati-hati ya.
Iya, pulang gih.
Lihat depan, lihat depan.
Nengok-nengok sini mulu. Sorry ya, Will.
Gue jadi lama ninggalin lu di sana. Ah, alasan aja lo, Dok. Nasi udah jadi
setelah malas ini legislasi nya gak akan langsung mau timbulin
Ajaran gitu. Rugiin orang lain tau gak?
Woi, berhenti lo!
ktau mau jam incron pos yo
Ugal-ugalan aja lu.
Aja Dido. Eh, main kabur lo.
Jangan main kabur-kabur gitu aja dong.
Wah, lu malah ngajakin.
Ribut lu.
Tangan lo?
Win.
Mukanya gue kayak kenal deh. Lo kenal? Maksudnya?
Iya bener, gue inget muka-muka di.
Nih kayak gini nih. Lu nggak salah lihat kan? Enggak. Kurang ajar. Mana yang motor gue?

Buru bang udah. Cepat.
Mana lagi nih?
Udah nggak ada tempat lagi. Tadi sih gue ngeliat.
Apaan sih? Cemas amat.
Ya udah, Dok, mending kita
Yang penting kita udah tahu.
Tempat ini.

Dan gue masih inget dengan wajah dia. Ada apaan?
Nggak tahu, Bang. Biasa bang, gue habis nyuri motor. Eh, malah gue.
Buat dikejar-kejar, Bang.
Makanya gue lari ke sini.
Yang masuk ke bengkel gua, kita semua yang dapat bahaya. Polisi bisa tahu kalau gua suka beli motor curian. Maaf bang, tadi. Guys, gue udah kehabisan cara nih buat misahin Boy sama.
Kalau udah saling percaya emang kayak gitu.
Ah, saran gue.
Lo harus cari cara lain yang lebih pol gitu.
Gimana kalau kita gangguin mereka aja?
Bener juga loh.
Gini loh, kita bikin temen-temennya Reva sama temen-temennya Boy itu musuhan.
Sampai nanti akhirnya Boy sama Reva itu sama-sama gak enak hati.
Karena mereka nggak bisa milih temen atau pacar.
Ah, bener, kita jenius ya.
Gue sih jenius sebenarnya.
Sedangkan lo sama Ian sama Meli, oke?
Denger-denger sih katanya Boy sama anak-anak cowok kelas bakal latihan di kompleknya Boy.
Kita ke sana yuk. Boleh. Oke.
Hoi, kok malah bengong sih?
Ayo kita samperin mereka.
Sini, sini gue bantuin.